Hingga pukul 15.30 menit sore ini, total pasien COVID-19 bertambah 2.090 orang.
Sehingga total kasus COVID-19 adalah 151.498 orang.
Jumlah pasien sembuh bertambah 2.207 pasien, sehingga total kasus sembuh adalah 100.
Kemudian pasien meninggal dunia bertambah 94 orang, sehingga total pasien meninggal dunia sejumlah